Anggota Komisi 6 DPR RI memprotes Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Saat mengikuti rapat Komisi 11 tentang penyertaan modal negara.
Keputusan tentang penyertaan modal negara dalam APBN perubahan 2016.
Sudah diketok palu oleh Komisi 6 yang membawahi Kementerian Keuangan.
Tapi kemudian Komisi 11 yang membawahi Kementerian BUMN juga membahasnya.
Anggota Komisi 6 saat menggelar rapat bersama dengan Menteri Keuangan.
Yang mewakili Kementerian BUMN memprotes hal itu saat rapat baru saja dimulai.
Mereka keberatan karena Komisi 11 membentuk panitia kerja penyertaan modal negara.
Dan Sri Mulyani menghadiri rapatnya.
Perubahan itu diketok. Gak ada alasan lain, komisi lain untuk mempanjangkan sebuah.
Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani dalam rapat dengan Komisi 6 tersebut.
Menjelaskan pada dasarnya ia menghormati semua undangan komisi.
Dan tidak mau memperkeruh suasana antar komisi.
Sebagai Menteri Keuangan, Sri Mulyani mengaku berusaha menindaklanjuti.
Seluruh undangan yang disampaikan secara resmi.
Menurut Sri Mulyani, Komisi 11 dan Komisi 6 sama-sama memiliki landasan hukum.
Sehingga ia memutuskan menghadiri undangan masing-masing komisi.
Dan kami mencoba untuk menjalankan seluruh proses di dalam pelaksanaan.
Maupun perencanaan anggaran yang membutuhkan persetujuan dari Dewan.
Jadi dalam hal ini kami dari sisi eksekutif memang menerima undangan.
Dan membahas bersama dengan Dewan kalau dimintakan keterangan.
Mengenai hal-hal yang menyangkut APBN.